Rizky Bayu Mukti, pelajar SMA PGRI Gumelar Banyumas,
Mampu menghasilkan uang jajan sendiri dari hasil berjualan wayang kulit.
Siswa kelas 10 SMA ini membuat wayang dengan menggunakan bahan karpet talang serta kulit sapi. Nggih.
Hasil karyanya dijual melalui media sosial.
Hingga ia bisa meraih omset hingga 2 juta rupiah per bulannya.
Ada 5 jenis kerajinan wayang kulit.
Antara lain wayang Gatot Kaca, Arjuna, Buta, Setiaki, serta wayang Sabrang.
Hasil kerajinan wayang ia jual mulai dari Rp100.000 hingga Rp600.000.
Tergantung ukuran dan tingkat kesulitan.
Itu kelas 6 SD, pertama dari Bahan Talang.
Lalu pindah ke bahan kulit.
Terus sekarang mulai terjual banyak. Video standby.
Di Cimahi, SMK Negeri 1 mengembangkan industri kreatif dalam bidang penyiaran.
Para siswa dituntut untuk dapat mengoperasikan kamera.
Bertindak sebagai floor director hingga presenter.
Praktik tidak hanya dengan bimbingan guru.
Namun juga berhubungan langsung dengan industri.
Produk dan jasa dari SMKN 1 Cimahi ini sudah bisa dipasarkan.
Karena sekolah sudah berstatus Badan Layanan Umum Daerah atau BLUD sejak Maret.
2022. Nah, di sini tuh saya diajarkan bagaimana cara bersikap untuk lebih disiplin dalam bekerja.
Pada tahun ini, 35 SMKN di Jawa Barat sudah berstatus BLUD.
BLUD tidak hanya membuat sekolah bisa mengelola keuangan.
Tapi juga menyediakan layanan dengan lebih transparan.
Jadi tidak lagi harapannya lulusan SMK ini kerja di pabrik.
Tapi bagaimana mereka justru harus membuka peluang-peluang kerja.
Yang sesuai dengan pasar, sesuai dengan industri.
Sehingga lulusan SMK BLUD mampu mencetak
Jadi. Data dari Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat, target omset dari
Industri Kreatif
UMKM di Jawa Barat mencapai 9,1 miliar rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.